Komisi Pemberantasan Korupsi memastikan Irman Gusman menerima uang suap berkaitan dengan pengurusan gula impor.
Dan seperti apa perkembangan terbaru pemeriksaan Ketua DPD ini?
Telah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama.
Selamat malam, Dika. Sejauh ini apakah pemeriksaan masih berlangsung?
Selamat malam Daniar, hingga pukul 10 lewat 20 malam ini.
Pemeriksaan masih tetap berlangsung di dalam gedung KPK.
Dan belum ada tampak tanda-tanda akan keluar begitu Irman Gusman beserta dua tersangka lainnya.
Yaitu Saferiandi Sutanto dan juga istrinya Mei Mei.
Namun jika kita melihat pada indikasi yang terjadi selama 2-3 jam terakhir di gedung KPK ini,
Memang ada indikasi akan dilakukannya penahanan terhadap Irman Gusman.
Terlihat dari sudah tibanya tadi dan sudah dilakukannya pemeriksaan medis oleh tim medis.
Yang disiapkan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan tadi hal ini pun saya konfirmasi terhadap kuasa hukum dari Irman Gusman.
Yaitu Tommy Singh yang menyatakan bahwa besar kemungkinan bahwa kliennya.
Atau Irman Gusman, Ketua DPD dua periode ini akan dilakukan penahanan pada malam hari ini.
Atau pada Minggu dini hari nanti.
Dan jika kita melihat lagi indikasi lainnya, ini memang menjadi salah satu kebiasaan dari KPK juga.
Bahwa setiap tersangka yang ditangkap dalam operasi tangkap tangan.
Hampir bisa dipastikan semuanya akan ditahan.
Dan jika kita mengulas lagi kasus yang menimpa Ketua DPD 2 periode Irman Gusman ini,
Ia kedapatan menerima bingkisan berupa uang sebesar 100 juta rupiah.
Dalam operasi tangkap tangan di rumah dinasnya di kawasan Jalan Denpasar, Jakarta Selatan.
Ia ditangkap bersama dengan dua orang, yaitu Direktur Utama CVSB.
Yaitu Saferiandi Sutanto dan juga istrinya Mei Mei.
Pada pukul 00.30 Sabtu dini hari.
Menurut Ketua KPK Agus Raharjo bahwa pemberian uang 100 juta rupiah tersebut adalah untuk agar
Irman Gusman memberikan rekomendasi kepada PT Bulog agar memberikan jatah kuota gula impor pada CVSB.
Untuk wilayah Sumatera Barat di tahun 2016 ini.
Ya, Dika, tadi disebutkan pada saat konvers oleh Agus Raharjo.
Ada tiga nama lain, ada SSS, ada WS, ada MMI juga.
Bagaimana dengan pemeriksaan terhadap mereka?
Ya, sampai saat ini pemeriksaan terhadap dua tersangka lainnya.
Karena memang dari tiga yang ditetapkan adalah dua orang.
Yaitu Xaveriandy Sutanto atau XSS dan juga Meme istrinya atau MMI.
Saat ini juga masih berlangsung bersamaan dengan pemeriksaan terhadap Irman Gusman. Dan jika
Mengulas lagi seperti apa profil dari kedua tersangka ini.
Memang penangkapan atau operasi tangkap tangan terhadap Xaveriandy Sutanto ini
Bukanlah kasus pertama yang menjerat Direktur CVSB ini, mengingat.
Pada bulan April lalu ia pun ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penjualan.
Atau distribusi beras impor tanpa menggunakan logo standar nasional Indonesia.
Dan kasus ini tengah disidangkan di Pengadilan Negeri Padang.
OTT terhadap Irman Gusman sendiri bukan serta-merta dilakukan.
Atau sedang dalam pemantauan dalam waktu yang cukup panjang.
Namun ini adalah pengembangan dari kasus yang saat ini tengah diselidiki.
Yang berkaitan, berbeda namun tetap berkaitan.
Yaitu kasus yang saat ini tengah dihadapi oleh Sutanto di Pengadilan Negeri Padang.
Ia diduga memberikan suap sebesar 365 juta rupiah terhadap seorang jaksa.
Yaitu Ferizal atau FZL.
Melakukan pengaturan dalam perkara distribusi atau kasus distribusi dan penjualan beras tanpa logo SNI ini.
Dari kasus tersebut ini memang menjadi pintu gerbang untuk kemudian melakukan penangkapan.
Terhadap Irman Gusman yang dikenal sebagai politisi.
Pernah menduduki sebagai anggota MPR.
Pernah juga sebagai wakil ketua DPD dan juga inisiator dari pembentukan DPD sendiri.
Dan dua periode terakhir Irman Gusman menjabat sebagai ketua DPD.
Jika kita mengulas sedikit.
Profil dari Irman Gusman ini memang selain dikenal sebagai politisi.
Irman Gusman juga dikenal sebagai pengusaha.
Yaitu pengusaha kayu dan juga sebagai komisaris di sejumlah perusahaan.
Jika kita melihat dari laporan harta kekayaan pejabat negara yang dirilis pada tahun 2015.
Dari Irman Gusman sendiri.
Ia memiliki harta kekayaan sebesar 31 miliar dan juga 40 ribu dolar Amerika Serikat. Tadi saya sempat mewawancarai kuasa hukum dari Irman Gusman, Tommy Singh, yang menyatakan bahwa pihaknya agak sedikit meragukan dan sedikit sanksi.
Juta rupiah karena dinilai uang tersebut bukan kelas atau bukan level dari Irman Gusman yang dinyatakan bahwa setiap hari di tas Irman Gusman sendiri membawa uang sebesar 100 juta rupiah. Dan ia menyatakan bahwa uang 100 juta rupiah yang disimpan dalam bungkusan yang ditemukan di kamar tidur Irman Gusman tersebut tidak diketahui dan ia tidak
Isi dari bingkisan tersebut adalah berupa uang sebesar 100 juta rupiah. Saya sempat menanyakan.
Pada kuasa hukum dari Irman Gusman.
Apakah ia bersama dengan dua tersangka lainnya saling mengenal dan pernah bertemu sebelumnya?
Dinyatakan bahwa memang mereka atau Irman Gusman beserta dengan dua tersangka lain.
dalam hal indonesia
Susanto dan juga istrinya adalah pertemanan atau saling mengenal.
Dan permintaan rekomendasi tersebut juga dinyatakan tidak memiliki kekuatan hukum.
Dan terkait dengan kapasitas Irman Gusman sebagai Ketua DPD.
Ini memang dinilai tidak ada hubungannya dengan institusi begitu.
Terkait dengan
Pemberian rekomendasi tersebut dinyatakan oleh Tommy Singh.
Bisa dilakukan oleh siapa saja.
Terlebih Irman Gusman adalah seseorang atau public figure yang dikenal sebagai salah satu polisi.
Dan juga pengusaha yang cukup dikenal di Indonesia.
Baik, Mahardika Utama.
Memang sudah jadi kewajiban bagi KPK tersendiri untuk melakukan pemeriksaan lebih lanjut lagi.
Terkait dengan kasus suap ini.
Kami nantikan informasi lainnya.
Karena Irman Gusman sampai sejauh ini masih diperiksa dalam gedung KPK.